Seri terbaru kamera 5D-nya di Indonesia, 5D Mark IV. Berbeda dari 5D pendahulunya, kali ini Mark IV hadir dengan fitur unggulan. Fitur-fitur baru.
Untuk menggebrak pasar kamera mirrorless yang kini sedang naik daun di Indonesia karena bentuknya yang ringkas, serta harga dan kemampuannya yang dapat melengkapi kamera DSLR.
Salah satu fitur unggulan 5D Mark IV ini adalah touchscreen pada layar LCD.
Screen memang mempercepat fungsi ya, jadi tidak secara manual kita ngulik fokus.
Kemudian kita perbesar, kita tajamkan lagi berulang.
Tapi cukup dengan kita touchscreen.
Dia akan menggunakan autofocus itu akan bergerak dengan cepat.
Itu kebutuhan di lapangan sih sebenarnya.
Selain itu ada fitur WiFi dan GPS.
Fitur ini sangat membantu untuk melihat hasil gambar dari ponsel Anda.
Dengan menggunakan aplikasi Camera Connect dari Canon.
Bila Anda pernah menggunakan aplikasi dari kamera lain,
Mungkin Anda melihat ada delay dari kamera ke ponsel.
Bedanya, WiFi dari Mark IV hadir lebih real time.
Bukan hanya melihat gambar, Anda dapat mengatur kamera dan mengambil gambar atau video.
Dan hasilnya dapat langsung Anda simpan di ponsel untuk Anda bagikan di media sosial.
Tentu Mark IV hadir dengan fitur video ultra high definition atau 4K.
Yaitu sekitar 4 kali lipat dari tayangan high definition.
Skala gambar dapat diturunkan dan hasilnya masih terasa lebih rinci.
Gambar lebih detail.

Kemudian untuk pasca produksi kita bisa menggunakan berbagai macam efek.
Dengan kualitas 4K itu kayak tilting, panning, zooming itu tidak ragu gambar akan blur atau gambarnya pecah.
Modus videonya pun dilengkapi 4K Grab.
Yang bisa Anda manfaatkan untuk mengambil foto dari rekaman video.
Apakah fitur dari kamera baru akan selalu hadir dengan pilihan yang memudahkan?
Bisa saja, karena semua tergantung dari kemampuan si penggunanya.